Uji emisi merupakan prosedur untuk mengetahui kinerja mesin dan tingkat efisiensi pembakaran dalam mesin kendaraan bermotor.
Selain untuk keamanan berkendara, lolos uji emisi juga menjadi kontribusi masyarakat dalam mengurangi beban pencemaran udara dari sisa gas buang kendaraan bermotor.
Siang, Mbak, ada yang bisa dibantu?

Bisa dibantu dengan STNK-nya?
Sebelum melakukan uji emisi, harus dipastikan semua beban seperti AC dan radio.
Dalam kondisi mati.
Temperatur kerja mesin juga harus tercapai.
Jika belum, kendaraan harus digas di 2000 hingga 3000 RPM selama 1 menit.
Data kilometer dan data STNK juga harus dipastikan sesuai.
Septa Pamungkas, Training Department di salah satu bengkel Jakarta Pusat mengatakan bahwa uji emisi harus dilakukan setidaknya setahun sekali.
Gimana nih, Mas? Tahapan selanjutnya ini probe-nya dimasukkan ke dalam knalpot ini ya.
Itu harus benar-benar masuk 30 cm sekitar itu.
Jadi sampai ujung benar-benar supaya bisa mengukur dengan baik.
Kita lihat dari sini.
Ini hasil pengukurannya.
Kita tunggu sampai stabil, kemudian kita cetak.
Untuk baku mutu emisinya yang diperlukan adalah CO dan HC.
Baku mutu emisi yang digunakan mengacu pada Peraturan Gubernur Provinsi Daerah Khusus Ibu
Kota Jakarta Nomor 31 Tahun 2008.
Gimana nih Pak nih?
Hasilnya bagus karena CO menunjukkan 0,00, artinya pembakaran mesin dari mobil mbaknya bagus.
Terus kemudian untuk hasilnya juga masih menunjukkan 9 ppm dari yang speknya tadi maksimum 200 ppm.
Setelah pengecekan, hasil uji emisi akan dimasukkan di situs ujiemisi.jakarta.go.id agar dapat diakses oleh pihak yang berkepentingan.
Ini masa berlakunya untuk 1 tahun ya.
Terima kasih banyak.
Wah, dengan ini kendaraan saya sudah lulus uji emisi yang berlaku selama 1 tahun ya Pak ya?
Terima kasih banyak ya, Pak.
Dinas Perhubungan bersama Suku Dinas Lingkungan Polda Metro Jaya hingga POM TNI akan menerapkan tilang uji emisi di Jakarta pada 1 September.
Kendaraan roda 4 yang tidak lulus uji emisi akan dikenakan denda sebesar Rp500.000.
Dan Rp250.000 untuk kendaraan roda 2.
Bagi kendaraan yang tidak lulus uji emisi, tentu harus melakukan servis mobil mulai dari pengecekan mesin hingga filter bensin.
Laurencia Gata, Softan Herdiagama, Jakarta.